Oke, kalau gitu gue minta maaf.
Enggak atuh, Pak.
Al, kok kamu malah bengong sih?
Kalau kamu nggak mau telepon polisi, ya udah.
Kan gue udah bilang, gue udah gak mau lagi berurusan sama lo.
Saya telepon mau kasih tahu Bapak.
Saya udah ketahuan di tempat rehabilitasi, Pak.
Mamanya Elsa marah besar.
Saya dipecat dan dilaporkan ke polisi, Pak.
Sekarang saya lagi dikejar polisi, Pak.
Itu karena kebodohan lo, bukan urusan gua.
Ini urusan Bapak juga dong.
Kalau saya ditangkap, kan bisa aja.
Chat saya sama Bapak ketahuan.
Dan Bapak bisa dicari juga kan?
Kalau gue dicariin juga sama kepolisian Bandung.
Makin sempit ruang gerak gua.
Terus mau lo apa?
Saya mau minta uang untuk keluar kota, Pak.
Saya mau tinggal di Malang.
Saya butuh uang 2 juta.
Oke. Sekarang lo kirim nomor rekening lo.
Maaf Pak, kartu ATM saya hilang.
Saya minta uang cash aja ya.
Ketemu di Taman Pinus jam 6.
Kebetulan itu kan dekat dari sini.
Mau ketemu di Taman Pinus.
Al, kau bisa telepon polisi sekarang.
Pak, Pak, Pak, permisi, Pak.
Ya Pak, ada apa?
Apa benar cleaning service yang bernama Tony dipecat?
Iya Pak, benar.
Ibu salah satu pasien ngamuk-ngamuk, Pak.
Soalnya dia bikin masalah.
Jadinya Tony dipecat, Pak, sama Dokter Lisa.
Oke, Pak. Terima kasih atas infonya.
Kalau gitu saya permisi, Pak, ya.
Berarti dia nggak bohong.
Terus gue ke Taman Pinus.
Anak mama ini kalau ada balon birunya udah lahir, nanti Rena yang bantuin adek balon biru ya untuk belajar. Siap, Ma.
Kenapa? Kenapa? Oh, kebiasaan. Pasti dia mau pipis ya? Iya, Ma. Yaudah, Incus temenin ya. Enggak usah, Cus.
Aku bisa sendiri. Yakin? Bener. Bener. Ya. Ya udah, hati-hati ya. Hati ya. Pelan-pelan. Ditunggu di sini lagi ya.
Kebelet banget tuh kayaknya. Aduh.
Din, Din. Anak tuh, Din, makin hari makin pinter aja.
Lo harus lebih telaten lagi untuk memperhatikan Rena.
Jangan sampai dia makan es, minum es.
Gue gak mau sampai bronkitisnya tuh bisa kambuh lagi soalnya.
Iya, Din, gue bener-bener minta maaf ya, Din ya.
Gua pasti akan lebih perhatiin Rena lagi.
Untung aku batuknya di kamar mandi.
Kalau di teman mama sama Encus, pasti mama cemas. Encus juga kasihan diomelin mama.
Lu sudah datang.
Pak, lihat nih Pak, saya sampai pakai topi dan masker.
Biar gak ketahuan sama orang-orang.
Ini yang lo minta. 2 juta.
Setelah ini, lo jangan pernah ganggu gue lagi.
silahkan saya beri dasar barbindustri
gerebat ini bisa menjadi suatu tuntutan jahat di dalam kataslombur
sayang memihakkan kelicon dia
Kayaknya mobil box itu yang di Taman Pinus tadi.
Kok dia ngikutin gue ya?
bukanders sabuli hadap allah
bakal di miserable
Aku
Gue lihat dari Taman Pinus.
Terus sekarang lu mau ke mana?
Atau saya mah sekarang mau ke Jakarta, Pak.
Jadi lu nggak ikutin gua?
Enggak lah, Pak.
Orang saya kenal aja enggak sama bapak.
Kalau gitu gue minta maaf.
Enggak atuh, Pak.
Kok kamu malah bengong sih?
Kalau kamu nggak mau telepon polisi, ya.